Dan tidak hanya pejabat kepolisian, Rizieq Shihab juga akan melaporkan Presiden kelima Republik Indonesia, Megawati Soekarno Putri, ke kepolisian.
Namun sebelum laporan dibuat, Rizieq meminta kepolisian menjembatani komunikasi antara dirinya dengan Megawati.
Pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab belum secara resmi melaporkan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri ke kepolisian.
Terkait dengan pidato pada hari ulang tahun ke-44 PDIP 10 Januari 2017 lalu.
Rizieq justru meminta kepolisian menjembatani komunikasi antara dirinya dengan Megawati.
Ia menegaskan akan meminta maaf bila salah memahami pidato Megawati.
Tetapi jika Presiden RI kelima itu salah, dapat melakukan klarifikasi.
Pernyataan Megawati yang dipersoalkan oleh Rizik adalah pada bagian awal pidato.
Mereka benar-benar anti kebenakaan kita.
Itulah yang muncul dengan berbagai persoalan.
Saya sampaikan di atas, tentu ideologi tertutup jelas bertentangan dengan Pancasila.
Pancasila sebagai jiwa bangsa tidak memiliki sifat totaliter dan tidak boleh digunakan sebagai stempel legitimasi kekuasaan.
Pernyataan Rizieq ini tidak hanya berlaku untuk Megawati saja.
Namun juga beberapa kelompok lain seperti PMKRI dan tokoh lainnya seperti Sukmawati Soekarno Putri.
Seluruh jajarannya.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.